Badan Pemeriksa Keuangan menemukan program penyediaan listrik 10.000 megawatt.
Di dalam proyek Fast Track Program tahap 1 bermasalah.
Audit BPK dari 2011 hingga 2014 menemukan ada 166 kontrak dengan perusahaan swasta.
Tidak berjalan lancar di bawah program rancangan pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono.
Antara lain, gardu yang belum bisa dimanfaatkan, hambatan pembebasan lahan,
Hingga menara transmisi yang belum bisa digunakan.
Bahkan sebanyak 22 kontrak transmisi dan gardu belum bisa dimanfaatkan karena belum ada interkoneksi.
Bernasib serupa, realisasi megaproyek 35.000 megawatt yang sudah commissioning on date.